Anda masih belum menyerah?
Semakin Anda memaksa.
Anda akan semakin tidak mendapatkan apa-apa.
Dan saya sudah putuskan mulai hari ini.
Saya tidak akan pernah biarkan Anda bertemu dengan Rena.
Aduh, ini udah pergi.
Gak ada jalan lain.
nino jangan lupa
nino jangan lupa
nino jangan lupa
nino jangan lupa
nino jangan lupa
nino jangan lupa
nino jangan lupa
Tapi lo kenapa sih gak waspada sama sekali?
Lo tau nggak?
Nino dapat rambutnya Reina buat tes DNA.
Iya, lo gak tau kan?
Nino dapetin dari ikat rambutnya Reina.
Dan sekarang Nino lagi pergi ke lembaga tes.
Buat kasih sampel itu.
Kamu tahu dari mana?
Ya gue lihat sendiri, Mbak.
Mbak denger ya.
Gue bener-bener udah muak.
Gue muak banget.
Nino terus terusan ngurusin Reina.
Dan sedangkan lu.
Lo gak tau apa-apa.
Tadi Elsa ngasih tahu aku.
Kalau Mas Nino sekarang lagi jalan mau ke Hexagonal.
Makanya dia kasih.
Ngasih ikat rambut yang baru.
Kita cegah sekarang.
Ya udah, ya.
Enggak, kita harus ke sana ya.
Kita harus cegah ya. Ayo, ayo. Pelan-pelan.
Belum bisa ke sini.
Tapi saya sudah sertakan sampelnya.
Harus ikut, Pak.
Dibawa saja anaknya ke sini ya.
Anaknya nggak bisa ke sini.
Apa nggak bisa dibikin pengecualian?
Tidak bisa, Pak.
Kode etik dari tes DNA parental adalah
Orang tua dan anak yang bersangkutan.
Dia bukan orang tuanya.
Anda masih belum menyerah?
Semakin Anda memaksa.
Anda akan semakin tidak mendapatkan apa-apa.
Dan saya sudah putuskan.
Saya tidak akan pernah biarkan Anda bertemu dengan Rena lagi.
Dengarkan itu ya.
Ternyata nggak bisa ya.
Tanpa persetujuan Al sama Mbak Andin.
Baru tahu gue.
Tapi bagus lah.
Jadi Nino gak akan pernah bisa lagi tes DNA Reina.
Udah capek ya.
Aku udah capek pengen ngeliatin kamu.
Ini terakhir kalinya ya.
Jangan buat aku jadi kehilangan respect sama kamu.
Terus tiba-tiba dia datang kayak gitu aja.
Udah gak usah marah marah.
Gak usah sedih lagi.
Terbuktikan kata-kata saya.
Melakukan tes DNA.
Udah, nggak usah sedih, nggak usah marah marah lagi.
Gak ada ngajar kan hari ini?
Kok kamu tahu nggak bisa?
Dulu kamu bisa.
Gue belum cerita soal ini ke Andin.
Iya, dulu saya pernah melakukan hal yang sama seperti Nino.
Saya ingin melakukan tes DNA.
dengan mengambil sampel darah yang dinaik
Itu temen aku.
Dia sakit flu.
Makanya dia pakai masker.
Kayak Om Randy, mah.
Kamu tau dari mana Om Randy flu?
Aku ketemu sama Om Randy.
Om Randy pakai masker sama topi. Maaf, Mbak, saya mau nanya. Bapak yang tadi.
Kalau boleh tahu kenapa?
Karena Pak Aldebaran.
Pernah membawa sampel darah.
Tanpa membawa orang yang bersangkutan.
Untuk melakukan tes DNA. Al pernah ke sini bawa sampel darah.
Jangan-jangan waktu itu Al yang ngambil darah aku diam-diam dan bawa ke sini.
Membawa orang yang bersangkutan untuk melakukan tes DNA.
Al pernah ke sini.
Bawa sampel darah.
kenapa jangan jangan waktu itu
Al yang ngambil darah aku diam diam.
Dan bawa ke sini.
Kalau gitu terima kasih.
Buat informasinya, Pak.
Kamu kenapa sih gak ada kapoknya?
Kamu yang udah ngadu sama Al sama Andin.
Kamu takut kalau semua kebohongan kamu terbongkar?
kamu takut kalau semua kebohongan kamu terbongkar